Ya, tadi kita sudah ada kabar baik untuk musuh-musuhnya Mas Tama dan Kang Asep.
Ini ada kabar baik juga bagi Anda ex napi koruptor yang mungkin terpikir pengen maju lagi nih di gelanggang politik.
KPU akhirnya menerbitkan peraturan KPU atau PKPU tentang pencalonan dalam Pilkada 2020.
Dalam PKPU itu mantan terpidana kasus korupsi tidak dilarang untuk maju di pilkada.
Seperti dilansir oleh detik.com dalam pasal 4 PKPU nomor 18 tahun 2019.
Yang menyebut soal persyaratan calon kepala daerah tidak ada larangan bagi mantan terpidana korupsi.
Isi pasal 4 ayat H tersebut masih sama dengan aturan sebelumnya, ini PKPU nomor 7 tahun 2017.
Yang hanya mengatur larangan bagi dua mantan terpidana.
Kendati masih mengakomodir ex koruptor, KPU menambahkan satu pasal dalam PKPU yang mengimbau.
Partai politik untuk mengutamakan yang bukan mantan terpidana kasus korupsi.
Mungkin Kang Asep bisa dicalonkan jadi calon bupati atau wali kota.
Oke, saya mau ke Mas Tama dulu. Melihat ini gimana, Mas Tama?
Ya, ini kan lagi-lagi.
Kabar baik juga nih, sama.
Saya katakan tadi, memang negara ini makin permisif.
Makin melunak sama terpidana korupsi, sama pelaku korupsi.
Dari mulai lembaganya dikurangi kewenangannya dibatasi.
Kemudian sanksinya dikurangi dan lain sebagainya.
Kesempatan-kesempatan bagi terpidana korupsi untuk masuk ke dalam gelanggang politik.
Padahal kalau kita mau lihat perkara perkara yang KPK tangani hampir sebagian besar itu akarnya korupsi politik.
Akarnya korupsi politik.
Justru bagaimana kemudian entah bicara soal motivasi untuk fundraising dalam tanda kutip.
Mengumpulkan uang lewat ruang-ruang politik, terjadi korupsi di sana.
Menggunakan jabatan di sana, tetapi akarnya soal politik.
Sebagian besar yang KPK tangani itu korupsi politik.
Korupsi politik itu kayak gimana?
Korupsi politik itu artinya begini, dia menggunakan kekuasaannya, jabatannya dia.
Pada saat dia menjadi seorang pejabat dengan jalur jalur politik, misalnya ruang ruang politik.
Misalnya dia seorang anggota partai.
Kemudian dia misalnya kepala daerah yang dipilih langsung lewat ruang ruang politik.
Nah, ini yang kemudian kasus kasus yang sekarang KPK sering tangani.
Harapannya adalah ke depan pelaksanaan pemerintahan.
Negara itu bisa betul betul bermanfaat buat publik.
Nggak dikorupsi lagi lewat ruang-ruang politik.
Jadi Anda tidak setuju nih keputusan ini?
Justru menurut saya yang terjadi sekarang itu adalah kontradiksi dari yang dilakukan oleh penegak hukum selama ini.
Orang-orang kepala daerah terlibat korupsi menggunakan jabatannya.
Menjabatkan kekuatan politiknya buat korupsi itu dihukum.
Sekarang diberikan kesempatan lagi.
Seharusnya ketika dia dihukum, maka ditutuplah ruangnya.
Indonesia ini masih banyak orang-orang yang tidak terlibat perkara korupsi.
Tapi dia punya kualitas.
Nah, ini yang kemudian harus juga menjadi pembelajaran bagi partai politik.
Jadi saya melihat ketika bicara terpidana korupsi yang kemudian mencalonkan lagi.
Atau ex napi koruptor dia mencalonkan lagi.
Tentu yang harusnya merespon ini nggak hanya penegak hukum.
Tetapi juga partai politiknya, KPU-nya, masyarakatnya.
Nah, ini yang dalam bayangan saya harus memiliki pemahaman yang sama.
Dan ini Anda lihat mendapatkan karpet merah gitu ya.
Yang saya lihat kesempatan kesempatannya justru yang tadinya dilawan ditutup.
Sekarang dibuka dengan leluasa.
Kan ini orang bisa, Anda sebagai orang yang punya spiritualitas tinggi dan sangat religius gitu ya.
Kan yang diadili itu perbuatannya.
Dia sudah selesai katanya.
Justru karena perbuatan tadi tercela korupsi.
Kan tidak amanah.
Kan pemimpin itu harus amanah, harus jujur.
Dia aja di kesempatan.
Tobat gimana?
Kalau udah tobat kan.
kalau udah tobat semua agama mengurut pertobatan
Saya juga sudah taubat sekarang kan.
Sebelumnya nggak pernah tobat, paksiat.
Nah, sekarang justru karena dikasih kesempatan sudah melakukan.
Nah, oke katanya, tapi kan terbukti.
Surabaya, beberapa mengulangi lagi.
Artinya ada contoh. Nah, saya dukung pendapat Tama.
Nih korupsi politiknya.
Ini yang main kan orang politik semua.
Dengan biaya partai politik yang nyalon kepala daerah kan.

Itu kan berasal dari parpol kan.
Kok nggak kapok? Kecenderungannya naik.
Terus berubah dari anggota DPR, DPRD 500.
Itu dari partai politik.
Bukan DPR dari majelis yang lain.
Bukan majelis hakim, hakimnya berapa kan?
sembilan belas kalau nggak salah
Sekarang ditambah lagi apa?
Hampir 200 adalah pengusaha.
Pengusaha dan penguasa ini kerjasama.
Nah, ini partai politik kan perlu jadi pejabat.
Nanti anggaran ada.
Menangkanlah kasus tadi Idrus dan kawan-kawan kan.
Ya inilah diulang diulang.
Dia permainannya itu.
Dan pemainnya itu juga.
Cuman ganti gitu kan.
Jabatannya sama, orang politik.
Ini pengusaha yang dapat fasilitas.
Korupsi kan ngasih.
Gratifikasi, suap dan sebagainya.
Ini diulang dan diulang.
Di Orde Baru nggak soal Orde Baru.
ketangkep atau tidak ketangkep
Kan setelah reformasi sepakat.
KKN itu nggak boleh.
Kita lahir KPK dan sebagainya.
Dulu nggak ada KPK nggak segini banyak.
Sekarang ada KPK kapok lagi.
Tapi sekarang juga.
udah nggak ada yang lahir kpk
Sekalian kalau saya mau bubarin sekalian. Tapi.
Apa dampak yang bakal terasa gitu, Mas Tama?
Jika memang ex koruptor ini dibolehkan lagi.
untuk masuk ke langkah
Gelanggang politik.
Dengan alasan orang sudah bisa tobat.
Hukuman sudah bisa membayar kesalahannya dia.
Apa dampak yang mungkin saja kita hadapi?
Kalau memang ini terjadi terus.
Dan lingkaran saiton itu tetap terjadi gitu.
Sebetulnya kan begini.
Yang kita harapkan.
Orang-orang yang kemudian mendapatkan kesempatan.
Itu yang terbaik.
Yang dipilih oleh masyarakat.
Karena saat ini.
Masyarakat pun juga terdistorsi.
Gak semua orang itu memiliki akses informasi.
Bahwa oh ini betul-betul.
pernah melakukan pidana kesepakatan
Korupsi, oh ini tidak.
Memang sekarang sudah eranya.
Orang bisa akses informasi.
Tetapi semua masyarakat Indonesia itu.
Nggak merata soal pengetahuannya.
Jadi sebetulnya ketika.
Yang bersangkutan melakukan korupsi.
Itu kemudian dibatasi ruangnya.
Maka masyarakat itu akan dipersempit pilihannya.
Ada nggak presiden misalnya orang yang dianggap
Orang yang sudah dihukum.
Kemudian dianggap sudah tobat gitu.
Ada beberapa.
Ada beberapa kali. Misalnya. Ada.
Kudus, ada beberapa tempat.
Mungkin datanya kita harus buka-buka lagi.
Tomat ya, tomat dan kumat lagi gitu ya. Tangerang itu DPRD Tangerang juga.
Ada beberapa kasus.
Ada banyak kasus yang kemudian.
Dia sudah melakukan korupsi.
Kemudian dia dihukum lagi.
Tersangka lagi karena kasus korupsi.
Kenapa sistem politik gak belajar dari presiden-presiden ini?
Ya karena mereka ada profesi.
Bukan, ini pembuat undang-undang.
Yang membuat peraturan PKPU.
Ma yang akhirnya mengabulkan lagi.
Kenapa tidak punya kesadaran yang sama seperti
Anda dan Mas Tama.
Sempat.
Saya hormati. Teman-teman Anda.
Udah kapok dibatalkan dulu kan.
Dia bikin ini pasti dibatalkan lagi.
Percuma lagi kan.
Nah, tapi kan dia karena belajar hukum.
Hukum itu orang pernah melakukan namanya residipit.
Susah ngomongnya P lidah Sunda. P sama F ya.
Residif ini kan hukumnya lebih berat.
Nah, sekarang orang pernah melakukan.
Mau mencalonkan lagi.
Sejak awal juga kita harus suujon kan.
dia pasti akan melakukan perbuatan yang sama
Terbukti kan ada datanya ada gitu.
Kan harusnya ketika dia jadi pejabat melakukan.
Mau jadi kiai kek, jadi ustadz kek, pemimpin agama kek, dagang kek.
Sekarang ngapain balik lagi jadi kepala daerah, anggota dewan?
Kan terbukti ada yang melakukan lagi.
Jadi jangan berkelit.
Misalkan, oh kami telah dilakukan.
Telah melakukan, telah ada pertobatan, telah menjalani hukuman.
Sehingga jangan kami tuduh.
Loh, Anda aja sekali kesempatan sekali.
Udah gitu apalagi berkali-kali kan.
Yang perlu dipahami lagi, Bud.
Ketika sekarang KPU ya menghimbau.
Kalau himbauan mah itu sama dengan ceramah.
Jumat atau khutbah Minggu.
Nah, sekarang harus ada.
Meskipun dibikin pasal satu.
Iya, udah lagi nih semua sepakat.
Kalau mau ketika KPU.
Katakanlah KPU nggak bikin aturan.
Kan sekarang partai partai politik pernah ada yang mengulang melakukan itu.
Dan banyak dari partainya.
Hampir semua partai kan kena.
Nah, sekarang harusnya kompak gitu.
Seleksinya di mereka.
Kan percuma ada fakta integritas dan sebagainya.
Ya mereka sekarang tahu diri gitu.
Masa ini persis permain bola.
Kok nyari pemain 11 nggak ada?
Masa untuk anggota dewan partai nggak ada?
Tapi tahu diri itu bisa sampai sejauh mana gitu?
Karena mereka tadi profesinya ya.
Karena mengejar kekuasaan.
Bukan dia lagi.
Nah, itu kan yang terjadi.
Karena bisa ada kerjasama tadi.
Ketika di lapangan dia tahu.
Orang kan melupakan tadi budaya permisif.
Oh, dia nggak akan ingat.
Masyarakat juga fine aja kayaknya ya.
Bayangin coba di satu daerah.
Wali kota atau bupati.
Udah suami istri.
Kena lagi dua-duanya.
Itu yang paling gampang, nggak usah jauh-jauh kan.
Ada lagi kan?
Walaupun belum serah jabatan kan.
Tapi kan betapa tidaknya itu kan ke anak.
Bahkan saudara kan di Banten ada dinasti.
Tapi masyarakat tetap aja memenangkan.
Tadi budaya permisif.
Ya korupsi orang lupa lagi.
Apalagi hasil korupsi dibelikan.
Jadi nggak bisa membiarkan atau.
Memberikan harapan bagi orang orang.
Untuk sadar diri.
Seperti tadi kata Kak Asep.
Jadi sistem harus dibangun ya.
Saya melihat ini semua pihak harus terlibat.
Pertama, dari mana?
Dari penegak hukumnya sendiri.
Meskipun kita anggap cukup baik dalam menindak.
Kita perlu kritik juga.
Kenapa misalnya kepala daerah yang satu
Dicabut hak politiknya.
Yang ini nggak dicabut.
Padahal semuanya sama-sama kepala daerah.
Ini menurut saya juga harus konsisten.
Jadi dari mulai penegak hukumnya.
Ada KPU dan lain lain sebagainya.
Nah, yang paling terakhir tentu juga masyarakat.
Jadi dalam bayangan saya.
Bagaimana cara menghukum orang-orang.
Yang melakukan korupsi.
Ya jangan dipilih lagi.
Jangan dipilih lagi.
Maka dari itu ini menjadi ruang.
Menjadi tempat penyampaian informasi yang menurut saya.
Buat informasi buat Anda berdua aja.
Kalau kita bicara soal kasus korupsi.
Dan macam macam seperti ini.
Rating share-nya kurang begitu bagus.
Artinya, ya artinya publik memang.
Kata Anda permisifnya itu.
Sampai segitunya mungkin.
Ya mudah-mudahan kita tetap akan.
Terus menyalakan lilin ya.
Jangan mengutuk kegelapan.
Kita akan tetap menyalakan lilin untuk.
indonesia yang lebih baik
terima kasih mas
terima kasih mas
Atas perbincangannya usai jeda.
Saya akan kembali menghadirkan.
Perdebatan mengenai Pancasila.
Sebagai ideologi negara.
Dan falsafah kehidupan bangsa.
Selengkapnya usai jeda.